Gelaran Asian Games ke-18 tinggal 50 hari lagi.
Jelang perhelatan olahraga terbesar di Asia ini.
Panitia pelaksana resmi meluncurkan official theme song dan desain medali.
Lagu beraliran dangdut berjudul Meraih Bintang resmi didapuk sebagai official theme song gelaran Asian Games ke-18. Dinyanyikan oleh bintang dangdut tanah air Via Vallen.
Lagu ini diharapkan dapat membuat rakyat Indonesia bergoyang.
untuk mendukung Asian Games 2018. Yang jelas saya bangga. Apalagi nanti di ajang Asian Games yang benar-benar luar biasa ini.
Dangdut akan terangkat gitu, lebih dikenal lagi, nggak cuman skala yang nasional tapi internasional juga.
Ketua Panitia Pelaksana Asian Games Erick Thohir mengatakan.
Mereka memilih Via Vallen karena penyanyi ini sedang naik daun.
Terdapat total 13
dari penyanyi yang berasal dari penyanyi yang berasal dari
Genre yang telah disiapkan untuk mengiringi gelaran Asian Games 2018.
Namun akhirnya lagu Meraih Bintang dipilih menjadi lagu utama.
Agar musik dangdut asli Indonesia makin dikenal dunia internasional.
Jadi memang kami bekerja sama dengan Persatuan Studio Rekaman.
Atau perusahaan rekaman.
Dan juga kita juga bekerja sama dengan Persatuan.
Di mana kita akan mengeluarkan satu album.
Lagu-lagu Asian Games.
Pada kesempatan ini turut diperkenalkan desain medali.
Yang akan diberikan bagi para atlet berprestasi.
Pada perhelatan Agustus mendatang.
Total terdapat 4.066 medali.
Yang akan diperebutkan dari 463 pertandingan.
Setelah peluncuran ini,
Rencananya seluruh theme song Asian Games 2018.
Dapat dinikmati masyarakat.
Melalui aplikasi streaming musik dan juga YouTube.
Nadia Laras, Jakarta.